Kami tadi sudah menghadirkan dan mengulas hasil survei terbaru dari SMRC dan sekarang kita
Akan mendengar bagaimana analisa, respon, atau mungkin ini banyak sanggahan, mungkin nggak terima.
Nih SMRC kok surveinya begini ya, nggak sesuai dengan harapan kita. Kalau tadi kata Sandiaga.
Uno yang diwawancara oleh koresponden kami di lapangan. Ya, survei ini boleh saja dilihat, tapi.
Belum tentu bisa dipercaya. Kita akan membahasnya malam hari ini dengan Ansy Lema, juru bicara tim.
Pemenangan Ahok Jarot. Selamat malam, Bang Ansi. Terima kasih sudah datang. Kemudian ada Mas Roy.
Suryo, koordinator tim cyber dari Agus Silvi. Malam, Mas Budi. Terima kasih Mas Roy. Kemudian ada Mas Alexander.
Yahya Datuk, juru bicara tim pemenangan Anies Sandi. Bang Alex, terima kasih sudah datang. Dan masih
Bergabung bersama kami di meja yang hangat ini karena kita rapat-rapat malam hari ini ada Mas.
Ade Armando, Direktur Komunikasi SMRC. Selamat, terima kasih Mas Ade masih bersama kami. Saya akan mulai.
Diskusi ini kita akan membedah nih, akan membedah bagaimana survei SMRC.
Tadi sudah kita secara makro sudah melihat bagaimana elektabilitasnya, kemudian alasan.
Publik pemilih dan sampai ke tingkat approval rating masyarakat terhadap calon petahana.
Saya ingin ke Bang Ansi dulu. Kalau pasangan Ahok Jarot melihat survei ini seperti apa? Survei itu adalah
Cara cerdas ya untuk mengukur popularitas, akseptabilitas dan juga elektabilitas dari.
Masing-masing calon. Dan sikap dari tim pemenangan Ahok Djarot tentu selalu mengapresiasi apa pun hasil.
Ya, positif ataupun juga sedang-sedang saja atau bahkan negatif. Dan ketika kita bicara soal hasil
Survei ini semua berpulang kembali kepada penilaian masyarakat karena masyarakat hari ini sudah cerdas.
Sudah kritis untuk bisa menilai kira-kira kapasitas, kredibilitas, dan juga integritas dari masing-masing.
Lembaga survei ini. Tetapi poin saya adalah bahwa sebagai sebuah metodologi saintifik, sebagai sebuah
Cerdas tentu Basuki.
Dan Jarod ini sangat mengapresiasi.
Itu yang pertama. Yang kedua.
Membaca hasil survei ini.
Di DKI Jakarta setidaknya hasil.
And Consulting ini mau menegaskan bahwa.
Pemilih Jakarta itu adalah pemilih yang cerdas.
Pemilih yang kritis dan pemilih yang rasional.
Dasar atau pijakan utama.
Mereka menentukan pilihan itu adalah kepada kinerja.
Kepada rekam jejak.
Yang sudah teruji.
Kepada hasil kerja konkret.
Dan inilah yang kemudian.
Menumbuhkan kepercayaan publik.
Sehingga kemudian kepada Pak Ahok.
Dan Pak Jarod itu memunculkan trust.
Jadi ya, public trust. Basisnya memang kinerjanya.
Pak Ahok Jarot. Jadi warga Jakarta.
Setidaknya berdasarkan 5 poin.
Teratas ya, bahkan sampai 7-8 poin.
Itu semua menjelaskan tentang kinerja.
Yang pertama mereka puas.
Pada hasil kerja yang konkret.
Yang kedua, mereka butuh orang-orang yang.
Punya pengalaman jujur ya.
Kalau bicara jujur, hari ini.
Yang namanya politisi dan birokrat.
Itu sangat sulit kita dapatkan.
Dan ketika bicara soal Basuki Cahayapurnama.
Itu manusia yang bersih.
Bersihnya juga ekstrim begitu.
Dan rekam jejaknya teruji.
Mulai dari Belitung Timur.
DPRD 2 sampai.
Wakil gubernur dan gubernur ini manusia yang
Memang bersihnya ekstrim. Karena bersihnya
Ekstrim kemudian menjadi beraninya juga ekstrim.
Orang yang kalau tidak bersih.
Pasti dia tidak akan berani.
Jadi karena apa? Karena dia mengalami.
Muncul hari ini setidaknya.
Dari bacaan saya itu karena.
Memang kinerja dan rekam jejak teruji.
Jadi kenapa itu menjelaskan.
Kenapa pasangan Ahok Jarot masih unggul dibanding pasangan lain?
Dan masyarakat ini sungguh.
Menerapkan prinsip meritokrasi atau
Yang bisa dipercaya.
Yang bisa menjawab hope mereka.
Itu mereka memberikan.
Apa, memberikan apresiasi.
Itu akan kemudian dilupakan oleh mereka.
Dan hari ini kalau kita bicara
Soal pilkada, mestinya pilkada.
DKI Jakarta tidak semata kontestasi adu.
Adu gagasan dan program.
Tetapi mestinya menjadi.
Kontes rekam jejak. Kenapa? Rekam jejak itu penting. Ya.
Misi dan program kerja hari ini.
Banyak orang bisa menuliskan.
Visi misi, merumuskan itu secara
Brilian dan baik. Kita tahu bahwa.
Merumuskan dan menjalankan.
Itu dua hal yang berbeda.
Anda menilai maksudnya kemudian Ahok mendapatkan 75%.
Sementara dua calon lainnya tidak pernah.
Berbuat apa-apa sebelumnya.
atau punya rekam jejak yang baik
Sebenarnya ini bisa kita periksa dari rekam jejak.
Misalnya Mas Anies itu pernah menjadi menteri.
Pendidikan Nasional. Silakan diperiksa saja.
Yang patut dianggap sebagai prestasi Mas Anies.
Misalnya menulis surat cinta.
Buat para guru. Atau misalnya.
Menganjurkan orang tua untuk mengantarkan.
Anaknya pada saat hari pertama di tahun ajaran baru.
Tetapi kalau cerita Basuki.
Masyarakat Jakarta yang silakan menilai.
Begitu juga Mas Agus ketika menjadi komandan batalion.
Kita bisa periksa rekam jejaknya. Karena itu.
Warga Jakarta hari ini dengan adanya
Basuki Cahayapurnama. Basuki Cahayapurnama itu.
Sudah meletakkan ya standar yang sangat tinggi.
Dalam kontestasi elektoral kali ini.
Karena itu kita tidak bisa bermain.
Memilih yang sifatnya minus malum.
Yang terbaik dari yang terburuk.
Yang kita inginkan Jakarta sebagai barometer.
Primus inter pares, yang terbaik dari yang terbaik.
Kalau tadi kan Bung Ansy mengatakan bahwa.
Salah satu yang membuat kemudian Ahok ini.
Masih bertengger di puncak klasmen.
Sementara ini ibaratnya Liga Pilkada DKI Jakarta ini.
Karena approval rating atau karena kinerjanya.
Rekam jejaknya sangat baik.
Dan Anies Baswedan tidak dinilai seperti itu.
Menurut Bung Asi, masyarakat tidak melihat.
Bagaimana rekam jejak Anies Baswedan.
Dan Sandiaga Uno dalam memimpin.
Komentar Anda seperti apa?
Pertama, perkenankan saya memberikan salam.
Salam dari tim kami, salam bersama.
Ini salah satu bentuk identitas kita.
Pertama, saya sendiri merasakan.
Rasa percaya diri yang sangat tinggi.
Setelah saya masuk di tim Anies Sandi.
Dan saya ikut membantu bekerja.
Dan kami turun bersosialisasi.
Belum kampanye ya, bersosialisasi.
Saya merasakan bagaimana antusiasme.
Dan semangat masyarakat menyambut mereka.
Menyambut Mas Anies, menyambut Bang Sandi.
Saya merasakan itu gitu.
Jadi saya ada feel gitu ya, real feel di lapangan.
Karena saya juga ikut ke sana.
Nah, tapi kita sekarang tidak bicara tentang real feel ya.
Kita bicara tentang.
Sesuatu yang kita kenal dengan.
Di mana ada pola metode yang dipakai gitu ya.
Saya tidak akan mempertanyakan.
Bagaimana dan apa, tetapi.
Tentu bagi kami itu juga menjadi referensi.
Semua informasi kita jadikan referensi.
Kami sendiri mengadakan survei internal.
Survei internal menjadi feeder buat kami.
Tapi fokus utama kami adalah sekarang adalah bekerja.
Bekerja paling keras dan ikhlas.
Dengan harapan kita bisa memenangkan pilkada ini.
Demi kebaikan masyarakat.
Saya setuju semua kandidat.
Kita satu hal yang mungkin kita sepakat bersama ya.
Bahwa ketiga pasangan kandidat di Jakarta ini.
Kita punya kualitas pemimpin.
Tiga-tiganya baik. Ya kan?
Kita nggak usah bilang di masyarakat negara mana.
Ada kesulitan mencari kader.
Di negara ini Jakarta punya kader yang baik-baik semua.
Tapi yang terbaik nanti akan terpilih.
Dan menurut saya.
Yang akan terpilih adalah Anies dan Sandi.
Tapi kalau misalnya satu hal yang kemudian dikritisi oleh pasangan Ahok Jarot adalah.
Yang kemudian yang menjadi kekuatan Ahok Jarot.
Dan itu tercermin dalam surveinya Mas Ardi Armando adalah.
Ini yang tidak dilihat katanya di pasangan Anies Sandi.
Anda menjawabnya seperti apa?
Oh, saya rasa nanti pada setelah pasca kita ditetapkan.
Maka kita akan masuk ke periode kampanye.
Pada periode kampanye itu apa?
Pada periode kampanye itu adalah.
Setiap pasangan calon akan membuka diri kepada publik.
Dan menyampaikan pertama apa kelebihan saya.
Jadi sebelum ditetapkan publik tidak boleh tahu apa rekam jejak Boleh tentu tahu.
boleh tentu tahu
dan itu sangat terbuka
Sangat terbuka, ada di media, bisa diakses.
Kita bisa lihat Mas Anies apa saja detailnya nanti akan kita.
Kita akan sampai kepada proses ini.
Tetapi yakinlah itu akan kita sampaikan dengan detail.
Komprehensif dengan program yang detail juga.
Yang sudah tidak sabar kayaknya untuk komentar Mas Roy Suryo ini.
Kalau melihat Agus Yudhoyono dan Silviana Murni.
Sebenarnya kuda hitam dan dua pendatang baru dalam Pilkada DKI Jakarta.
Tidak pernah ada yang membicarakan sebelumnya, terutama Mas Agus ya.
Akhirnya kemudian menyodok dan akhirnya bisa mengalahkan.
Untuk sementara bisa mengalahkan pasangan Anies Sandi ya.
Yang sudah sangat lama sebenarnya mempopulerkan diri.
Tapi lebih asik Mas Roy komentarnya usai jeda berikut.
Padahal udah lagi siap nih.
Saya punya utang pertanyaan untuk Mas Roy tadi.
Kalau kita melihat ini pasangannya yang kemudian diusung oleh Partai Demokrat dan koalisi Cikeas ini.
Cukup mengejutkan gitu.
Jujur saja mengejutkan kemudian orang yang baru.
Kemudian bisa menyodok di peringkat kedua.
Meskipun jaraknya dengan Gubernur Ahok masih cukup jauh.
Pertama-tama kami mengaturkan terima kasih sebesar-besarnya.
Kepada SMRC dan juga kepada masyarakat Jakarta.
Yang telah disurvei. Ya.
Benar-benar kami berterima kasih ya.
Dan kami sangat mengapresiasi karena kami orang ilmiah.
Kami sangat percaya hasil survei.
Meskipun sebagian orang, ini nggak apa-apa ya kritik sekalian.
Ketika kemudian menjumlah 45.5, 22.4, 20.7, 11.6, loh.
Ya ada kelebihan dikit lah.
Tapi itu kalau mau ditanya Ada.
Ada alasannya ya.
tidak apa apa nanti yang dikurangi
Tidak kredibel survei SMS.
Nanti yang dikurangi tim kami nggak apa-apa lah.

Dua gitu aja.
Nggak apa-apa. Kurangin Ahok ya. Tapi apa yang bisa Anda jelaskan dengan posisi berapa persen, Mas?
22.4.
dua puluh dua empat apa yang bisa anda jelaskan
Ya, kami sekali lagi karena apa? Ini sosok yang baru muncul.
Dan namanya pun mungkin baru dikenal oleh publik ya.
Sebagai bakal calon gubernur DKI Jakarta.
Itu mulai tanggal 23 September yang lalu.
Sebelumnya nama Mas Agus itu pernah ada di survei.
Di bawah 5%. Ya, dan.
Dan kami memang percaya bahwa waktu itu.
Karena namanya belum dan orang nggak akan ada yang percaya.
Mas Agus akan muncul sekarang.
Tapi sekali lagi ini adalah cambuk bagi kami ya, Mas Ade dan tim SMRC.
Atau bagi para surveyor yang lain ya yang juga membuat.
Ini merupakan satu hal yang sangat bagus.
Dan kami mengapresiasi apa yang sudah dilakukan oleh gubernur petahana ya.
Dan juga oleh sahabat kami Mas Anies dan juga Mas Andi.
Kita bersama-sama lah.
Jadi toh kita juga membangun DKI ini adalah membangun untuk Indonesia yang lebih baik dari DKI.
Jadi nggak perlu ada kritik ke mana dan.
Contoh soal misalnya kemarin ketika pun ada isu yang sangat tajam ya soal yang menyangkut agama ya.
Lihat statement dari tim kami.
Insya Allah kita tidak akan bermain di situ. Ya.
Kita justru lebih kepada bagaimana mendidik masyarakat Jakarta yang cerdas tadi. Ya.
Apakah pasangan Agus tidak mengkapitalisasi isu ini?
Lihat statement Mas Agus bahkan di depan jaringan santri Indonesia.
Hari ini kebetulan kita ngobrol pas Hari Santri Indonesia. Ya.
Dan bahkan di depan jaringan santri Indonesia.
Mas Agus pun mengatakan bahwa sudah, ini sudah ada yang mengurus.
Biarkan negara hadir untuk mengurus ini.
Kita tidak boleh ikut serta main.
Jadi saya kira itu insya Allah menjadi satu hal yang sangat bagus lah.
Itu pelajaran yang sangat bagus.
Gaya Pak SBY.
Kalau kita melihat demografi pemilih nih Mas Ade.
Ini menarik sekali.
Publik Jakarta ternyata dengan eskalasi SARA yang begitu kental beberapa waktu belakangan, kemudian primordialistik isunya juga sudah dihembuskan.
Banyak ternyata pemilih rasionalnya sangat besar gitu.
Apa yang bisa Anda jelaskan gitu dari
Enggak ada yang perlu dijelaskan kecuali bahwa enggak.
Maksud saya adalah memang masyarakat Jakarta itu tidak.
Pertama ya, kan kalangan menengah ke atas sudah selesai ya.
Nggak dimakan lah ya isu-isu mengenai agama ini.
Udah ke laut kata orang ya.
Udah tinggalkan, abaikan sama sekali.
Yang menarik adalah menengah ke bawah ini.

itu sudah menyebabkan ya keguguran

Sih sebetulnya yang dibutuhkan dari seorang rakyat gitu ya di Jakarta ini?
Adalah fasilitas publik yang tersedia dengan baik.
Tidak ada banjir, jalanan tidak rusak.
Ketika dia mengurus ke kelurahan itu dilayani dengan baik.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Sehingga kalaupun ada tadinya isu semacam itu.
Itu menjadi tidak relevan lagi.
Jadi di satu sisi ada soal rasionalitas.
Kedua, tapi orang menilai secara objektif.
Sehingga ini kayak begini, saya selalu bikin joke begini.
orang yang menilai secara objektif
Orang Islam ada yang mengatakan bahwa.
Sholat itu wajib, tidak sholat itu haram.
Tapi apakah dia sholat? Ya belum tentu juga kan.
Maksud saya adalah, jadi bisa saja dia percaya.
Data kami menunjukkan.
Nah, kita punya datanya nih Mas Adi.
Mungkin produser bisa menampilkan bagaimana demografi politik.
Dari warga Jakarta, para pemilihnya.
Yang kemudian bisa memilih sesuai dengan suku dan agama.
Ini menarik sekali, Mas Roy, karena memang.
Karena publik tuh ini survei ini digelar ketika eskalasi sedang tinggi.
Sedang tinggi-tingginya, persis.
Iya. Itu dia menunjukkan.
Mungkin masih bisa dicari ya, kemudian masih dicari.
Kalau masih mencari, saya mau komentar 100,1.
Itu harus ini karena di depan publik.
Itu sebetulnya siapa pun yang pernah kerja dengan Excel.
Dengan SPSS akan tahu ini memang agak teknis nih.
Kalau Anda minta pembulatannya satu digit di belakang koma,
Itu misalnya begini deh, 100 bagi 3.
Jadi bukan kita sengaja nambah.
Jadi jawabannya salahnya kalkulator.
Mas Ade, ini menarik, tadi belum sempat dijelaskan ini.
Kalau tadi kita ini, mohon maaf, kita akan bahas masalah ini juga.
Karena ini eskalasinya cukup tinggi beberapa waktu terakhir.
Ini kalau kita lihat, apa yang bisa dijelaskan Mas Ade dari
dari data yang kita saksikan
Jadi ini data ini menunjukkan bahwa dari agama ya.
Memang di satu sisi orang akan mengatakan.
Itu cara bacanya adalah umat Protestan Katolik 95,7 itu memilih Ahok dan Jarot.
Tapi ternyata kita nggak bisa bilang bahwa penjelasannya agama.
Karena lainnya pun begitu, paling tinggi adalah di Ahok dan Jarot.
Di Islam pun paling tinggi itu pada Ahok dan Jarot.
Jadi seperti persis Anda bilang, nggak bisa dibilang orang Islam itu tidak mendukung Ahok dan Djarot.
Enggak, yang paling tinggi persentasenya adalah mendukung Ahok dan Jarot.
Itu yang jadi saya mengemfasis apa yang Anda katakan.
Iya, dan ini terbukti dari survei Anda.
Kalau misalnya etnik ini memang ya kita bisa beragam.
Bisa beragam itu tidak perlu diperdebatkan lagi.
Tapi yang penting adalah eskalasinya kan mengenai SARA ini, Mas.
Tapi kalau dia katakan ada pengaruh atau tidak, pasti ada.
Tapi kalau itu yang hendak dijadikan jualan utama.
Justru saya mengatakan itu counterproductive buat siapa pun yang mengangkat isu itu.
Karena orang akan menghindar dari situ.
jadi jangan coba coba
Jadi pintar sekali menurut saya kubunya Pak Agus itu.
Lanjutkan gaya Pak SBY.
Saya hanya bagian yang sangat kecil dari tim itu.
Bang Ansi, kalau kita ngelihat apa yang kemudian membuat kemudian pasangan Ahok Jarot ini tetap ada di posisi paling tinggi sih sebenarnya?
Jadi sebelum ke situ ya Budi ya.
Jadi sebenarnya ini mau menegaskan bahwa pemilih emosional dan tradisional.
Itu tidak banyak di Jakarta.
Yang lebih banyak adalah pemilih cerdas dan rasional.
Dan politik muka, ya, mengandalkan politik muka.
Politik muka itu apa, Bang Ansy? Terbukti tidak pernah merubah politik wajah itu selama ini. Politik muka itu apa maksudnya?
ganteng satu misalnya
Kira-kira seperti itu.
Politik wajah itu terbukti tidak pernah merubah wajah politik Indonesia.
Tidak pernah memberikan impact transformasi yang besar.
Dan hari ini warga Jakarta itu rata-rata sudah muak terhadap.
Janji-janji pepesan kosong.
Karena itu yang menjadi ukuran mereka itu adalah track record.
Kembali lagi ke situ.
Anda melihat Ahok Jarot dan Jakarta ini.
Jakarta ini adalah miniaturnya Indonesia.
Orang dari Aceh sampai Papua, Miangas sampai Pulau Rote.
Itu ada di kota Jakarta ini.
Dan mereka dari hari ke hari mengalami perjumpaan yang melintas batas sifatnya.
Dan karena itu, karena proses interaksi, proses pergaulan, proses pendidikan.
Membuat kemudian mereka akan bersikap objektif.
Melihat kira kira siapa yang paling qualified.
Ya, itu yang pertama.
Yang kedua, kita bersyukur ada Mas Anies, Mas Sandi.
Ada Mas Agus dan Pok Silvi.
Dan juga ada Pak Ahok dan Pak Jarot.
Ini tiga-tiga ini figur yang oke semuanya.
Mas Anies ini punya rekam jejak yang sangat bagus sebagai seorang akademisi.
Punya reputasi dalam pendidikan yang luar biasa.
Saya menyebut beliau ini mungkin man of idea.
Seorang konseptor yang bagus.
Mas Agus, kalau kita periksa.
Sejak dari SMA Taruna. Ya, ketua OSIS waktu itu. Ya, ketua OSIS.
Juga sebagai prajurit, sebagai perwira muda ini juga punya prestasi yang bagus ya.
Penerima Adi Makayasa.
Mungkin saya bisa menyebut dia adalah seorang man of battle.
Tapi apa yang tidak dipunyai kedua orang itu?
Kalau Pak Ahok, ini cerita soal rekam jejak.
Sejak dari Bupati Belitung Timur, DPRD Belitung Timur, DPR RI.
Wakil gubernur dan gubernur, ini orang yang walaupun dia action.
Bukan berarti dia bukan seorang konseptor.
Karena itu Ahok bisa juga menjadi man of idea, bahkan bisa menjadi man of battle.
DPRD ketika nakal itu Ahok berani pasang badan.
Dan kemarahan Ahok ini yang kerap kali disalah mengerti oleh banyak publik.
Seolah olah Ahok ini suka marah-marah.
Padahal kemarahan Ahok itu adalah karena kecintaannya kepada rakyat.
Untuk menyelamatkan uang rakyat.
Makanya kemudian ini bisa menjelaskan kenapa tren kinerjanya jadi.
Gini, orang hanya melihat ya politik kesan.
Oh, kesannya Pak Ahok itu suka marah-marah, kurang ramah.
Tapi orang melupakan politik pesan di balik ini.
Pesannya adalah apa? Dia ingin menyelamatkan.
Dan Budi, hari ini kita tidak sedang mencari malaikat yang turun dari surga.
Untuk bisa membereskan semua masalah di Jakarta.
Pak Ahok pun sebagai manusia punya kelemahannya.
Tapi ingat, sebagai seorang pemimpin, Pak Ahok ini memiliki keutamaan.
Dalam kepemimpinan. Apa itu? Dia memiliki pilar.

dan ini mahal
dan ini pilar integritas yang mahal
Alex, Anda bisa menjelaskan bahwa ini approval ratingnya Pak Ahok dan Pak Jarod ini cukup tinggi.
Ini menunjukkan bahwa sebenarnya masyarakat masih mengapresiasi.
Anda bisa melihatnya seperti apa ini?
Anda setuju dengan approval rating yang sangat tinggi ini?
Pertama masalah approval rating ya.
Proses masyarakat harus diberi kesempatan untuk memahami.
Di mana kelebihan dan kekurangan dari petahana maupun dari kandidat lain.
Selama ini kan banyak juga, mohon maaf nih, politik pencitraan.
seperti apa tuh politik pencitraan pak ahok
Contohnya yang ditonjolkan adalah hal-hal yang.

Tetapi ada hal-hal yang sebenarnya cukup bermasalah.
Itu tidak pernah diekspos.
Sebagai contoh adalah aspek kemanusiaan daripada proses penggusuran.
Ini bukan hal sepele.
Kita bukan saja membangun kota, kita bukan membangun konkret.
Bangunan fisik, tetapi kita membangun manusia.
Ada satu aspek kemanusiaan yang tidak tersentuh oleh petahana.
Di mana sebagai contohnya.
Ada regulasi A.
Regulasi itu mengatakan bahwa tidak boleh ada pemukiman di sini.
Tidak peduli melawan.
Kirim polisi dan Satpol PP.
Itu tidak manusiawi.
Tidak manusiawi itu.
Yang perlu dilakukan, apa yang oleh di dalam banyak pemikiran ilmu sosial disebut dengan.
Perlu adanya sebuah metode pemerintahan yang bisa menyerap.
Tapi upaya penggusuran atau relokasi Partisipasi daripada publik harus ada.
Pasangan Anies Sandi.
Harus ada satu proses dialog.
Ada satu yang saya kagumi dari Pak Jokowi, Presiden, ketika dia ada menjadi wali kota Solo.
Dia memindahkan pasar.
Di Monumen Banjarsari kalau nggak salah namanya.
Ke satu pasar yang sudah dibangun.
Wali kota yang sebelumnya gagal terus, gagal terus, dicoba dengan Satpol PP dilawan ribut macam-macam.
Tapi Pak Jokowi dengan hebatnya.
Dia bisa melakukan pendekatan yang sifatnya human.
Dia dekati, diajak bicara, diajak makan beberapa kali memang nggak.
Dan pada akhirnya.
Bukan mereka tidak perlu lagi diusir.
Bahkan mereka pindah ke pasar tersebut dengan kirap.
Dengan arak-arakan, dengan semangat dan sukacita.
Itu yang Anda tidak temukan dalam proses penggusuran.
Proses relokasi ini. Iya.
Tidak ada proses.
Tidak manusiawi menurut Anda?
Bang Ansi nanti dikumpulkan dulu keluhannya.
Saya akan ke Mas Roy dulu.
Ini approval rating tinggi, tapi banyak hal yang kemudian tidak di.
Tidak di apa ya, tidak dilihat dan tidak dilakukan sebenarnya oleh.
Iya, karena memang selama.
mas roy tapi kayaknya lebih asik lagi
Nanti aja habis jeda berikut ini supaya.
Kita bisa kumpulkan dan Bang Ansi bisa menjawab.
Ini juga sifatnya Mas Agus.
Mas Agus itu tidak pernah terlalu terburu-buru mengeluarkan.
Ini tercermin dari Roy Suryo yang mau menerima potongan saya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Sebelum saya kembali ke Mas Roy.
Saya akan minta produser saya untuk menampilkan tren kinerja petahana.
Yang saat ini kita membahas di belakang kita ini.
Oh, di B rupanya ya.
Kemudian kita lihat ini ada.
Ini dari day by day bisa menjelaskan mungkin dari Agustus 2015 sampai Oktober 2016.
Ini terjadi banyak sekali peristiwa.
Tadi sudah Mas Alex katakan penggusuran berkali-kali yang tidak manusiawi.
Kemudian dikatakan ada banjir juga Jakarta beberapa kali yang cukup besar.
Tapi di sini trennya kinerja petahana atau approval ratingnya terus diapresiasi.
Mas Roy, Anda melihat ini seperti apa?
Ya, ini juga didukung oleh publik, maaf, media yang ramah sekarang itu.
Ya, media sekarang. Ahok itu media friendly maksudnya?
Di belakangnya Ahok memiliki kekuatan di balik media.
Ya, sama seperti Pak Jokowi.
Jadi media darling yang sangat bagus lah gitu.
Jadi artinya yang jelek-jelek nggak muncul, yang bagus-bagus saja yang muncul.
Jadi itu.
Tapi itu nggak apa-apa.
Bagi kami, bagi tim kami yang masih yang muncul belakangan ya, newcomer ya.
Kita belajar banyak dari apa.
Saya setuju apa yang dikatakan Mas Ansi tadi.
Ya, bahwa mungkin Mas Agus itu masih dipandang sebagai man of battle.
Ya, beliau juga sudah mewujudkannya meskipun dalam kemarin melihatnya dalam skala mikro.
Apa sih yang bisa dijual dari Agus?
Ya banyak. Kalau selama ini kan orang menginginkan.
Kalau tadi kan Bang Ansy menjual, wah kinerjanya luar biasa.
Orang kan menginginkan yang tegas.
Orang menginginkan yang keras. Ya.
Kemudian yang dijual lagi orang mungkin yang santun.
Orang menginginkan yang ramah.
Lah tegas, keras, santun itu ada semua di Mas Agus.
Iya, jadi daripada milih dua susah.
Milih satu itu lebih kompleks.
Ganteng lagi. Meskipun ganteng tuh nggak masuk.
Nggak masuk kriteria, no problem.
Mungkin orang tidak punya track record apa apa tentang bersih, jujur, segala macam.
Jadi kalau prasangka baiknya adalah dia juga nggak pernah kena masalah apa-apa.
Dan sekarang tapi gini Mas Adi.
Dan juga Mas Budi. Tapi kan orang sekarang tidak bodoh ya.
Dengan cepat bisa membuka data di depan.
Kita langsung buka lah datanya Mas Agus itu.
Mulai dari tadi yang Mas Ansi, terima kasih sudah menyampaikan.
Bagaimana dia dari ketua OSIS, penerima Adi Makayasa, kemudian juga pemegang 3 gelar master.
Kemudian itu di Amerika, di Nanyang dan lain sebagainya.
Jadi artinya ini dan Pok Silvi ini dua jadi satu loh.
Satu, jadi ini juga pengalaman 31 tahun.
Bahkan sempat menjadi Satpol PP.
Jadi nanti ketua Satpol PP Pak Silvi itu. Ya, di
Kepala Satpol PP.
Iya, jadi artinya.
meskipun pelaksanaan tiga sudah berlaku
Artinya meskipun nanti misalnya ada pun mungkin harus ada relokasi di Jakarta.
Insya Allah harapan dari timnya Mas Alex untuk yang akan dilakukan itu jauh lebih humanis, jauh lebih bagus.
Tapi Anda melihat masalah yang sama?
Seperti yang dilihat oleh Mas Alex dan rekan-rekan.
Bahwa penggusuran mungkin niatnya baik untuk menata Jakarta lebih baik.
Tapi caranya yang tidak manusiawi.
Ada kekurangan kekurangan seperti itu.
Ya, saya juga percaya bahwa manusia itu tidak malaikat.
Niat baik itu pasti ada.
Tapi dalam pepatah.
Dalam istilah daerah juga sering disebut.
Kalau niat itu tidak cukup diperlihatkan.
Watak seseorang itu juga diperlihatkan gitu loh.
Jadi kalau dalam istilah bahasa daerah, watak itu yang susah berubah.
Tapi kalau watuk itu bisa diobati.
Batuk tuh batuk.
Kalau watak ini emang susah.
Jadi kalau sudah wataknya begitu.
Dibungkus apa pun ya tetap begitu.
Mas Roy dan Mas Alex, kalau kita rangkum ini beberapa hari terakhir kan.
Pasangan Agus dan juga pasangan Sandi dan Anies kan kemudian belusukan.
Banyak sekali blusukan dan.
Banyak sekali berkomentar mengenai bagaimana caranya relokasi.
Kalau bisa dibangunnya di daerah situ juga.
Nah, ide-ide seperti ini kemudian sangat menjadi antitesa dari idenya Gubernur Ahok yang memindahkan dengan kabarnya tidak manusiawi tadi.
Apa yang dilakukan itu sebenarnya hanya masalah perencanaan yang matang atau tidak.
Ya, ketika kemudian masyarakat itu dipindah.
Bukan hanya masyarakatnya.
Tapi kehidupan masyarakat itu yang harus dipindah.
Apa jadinya kalau seseorang misalnya dipindahkan dari luar Batang?
Ke tempat yang lain.
Tapi ternyata di tempat yang baru.
Dia tidak menemukan kehidupannya.
Misalnya nelayan yang tadinya dia sehari-hari hidupnya di kampung nelayan. Ya.
Kalau tadi istilah Mas Adi.
Buang ke laut.
Kalau ke laut nanti kita bicara reklamasi nanti.
Itu nanti bisa kena sebelah.
Begitu dipindah, ternyata kehidupan itu tidak ada.
Ya, misalnya di Masjid Luar Batang itu ya.
Kemudian ternyata kehidupan agamis seperti itu ada.
Jadi hal hal seperti ini itu bukan sepele.
Prinsip yang menurut saya.
Insya Allah ya, saya tidak akan menyalahkan.
Tapi insya Allah itu akan disempurnakan.
Diperbaiki oleh pasangan Mas Agus dan Pok Silvi.
Tidak akan seperti Gubernur Ahok cara yang memindahkan.
Saya tidak akan, kita tidak akan mencari-cari kesalahan.
Semua itu harus kita perbaiki.
Itu Anda apresiasi? Ya nggak apa-apa.
bahwa masyarakat mengapresiasi
Kami percaya survei.
Kami percaya survei.
Dan survei itu pasti dibuat dengan ilmiah.
Pasti dibuat dengan baik.
Dan itu menjadi bahan bagi kami untuk maju lebih baik lagi.
Ya, warga Jakarta itu bukan believing society ya.
Bukan masyarakat yang percaya begitu saja.
Mereka ini adalah understanding society.
Dan itu menjadi optimisme kita.
Dan juga optimisme Basuki Cahayapurnama dan Jarod.
Yang berikut, Pak Ahok itu bukanlah seorang ketika datang ke Jakarta itu melakukan pekerjaan pencegahan.
Tetapi beliau melakukan pekerjaan pengobatan.
Jadi bukan preventif, tetapi kuratif.
Karena masalah di Jakarta ini masalahnya sudah multidimensional.
Dan selain masalah kemacetan dan pemukiman kumuh.
Masalah banjir ini menjadi masalah yang menahun.
Yang tidak pernah bisa dituntaskan oleh gubernur-gubernur sebelumnya.
Ya, selama ini kalau kita bicara banjir.
Kita ambil contoh Kampung Pulau.
Setiap tahun terjadi banjir secara periodik.
Yang datang itu adalah LSM.
Partai politik, tancap bendera, beri sembako.
Pendekatan mereka adalah pendekatan bantuan sosial.
Tetapi tidak pernah menyelesaikan sampai kepada akar masalah.
Nah, Basuki Cahayapurnama datang.
Dia pertama mendiagnosa apa akar persoalannya.
Akar persoalannya, lebar sungai yang mestinya 20 meter.
Itu menjadi 3 meter.
Karena sudah disalahfungsikan.
Bertahun-tahun dan terjadi proses pembiaran.
Yang terjadi adalah apa?
Rumah bagi air itu tidak ada lagi.
Karena itu air meluber ke mana-mana.
dan penggusuran jadi solusi
Kemudian terjadi pemukiman kumuh di sana.
Dan penggusuran jadi solusi buat Pak Ahok?
Yang Pak Ahok lakukan bukan penggusuran. Tidak ada cara lain. Tidak seperti
Yang Pak Ahok lakukan bukan penggusuran.
Pak Ahok perlu melakukan normalisasi kali karena itu harus diperlebar.
Yang 3 meter tadi karena tidak bisa ditampung airnya, harus diperlebar.
Pak Ahok melakukan relokasi.
Apa beda relokasi dan penggusuran?
Kalau yang dulu-dulu yang dilakukan penggusuran.
Pak Ahok satu-satunya gubernur.
Sebelum direlokasi, beliau sediakan dulu yang namanya apartemen.
Beliau rusun. Rusun.
Dengan berbagai fasilitas.
Dan fasilitas di sana ada fasilitas puskesmas, tempat bermain anak, ya, ada ruang untuk berusaha.
Bahkan para penghuni apartemen rusun ini bebas menggunakan fasilitas Transjakarta secara gratis.
Kita cari berapa.
Apakah ada ya di kota Jakarta ini?
Membayar sewa perumahan, pemukiman itu satu bulan 300 ribu.
Sudah termasuk biaya keamanan dan juga biaya kebersihan.
Ini semua bisa terjadi karena apa?
Karena pemimpinnya tidak pernah korup.
Jadi dana ini dipergunakan secara tepat sasaran.
Tapi kritik Jadi poinnya.
Pasangan Anies Sandi tadi kurang manusiawi.
Jadi Life after penggusuran itu yang tidak menentu.
Jadi justru Pak Ahok ini.
Jadi Pak Ahok ini orang yang sangat humanis.
Karena yang beliau lakukan itu adalah proses pemberantasan.
Peradaban kota. Ya.
Ini bagian dari planologi.
Ada tata ruang yang jelas.
Ini kita bicara membangun kota loh.
Jadi konsepnya berbeda.
Dengan kota pada umumnya.
Jadi ada ruang yang tidak adil juga.
Ada katakanlah 10 orang, 20 orang datang.
Kemudian serobot tinggal di pinggir kali.
Dan kemudian menutup, membuat daerah aliran sungai menjadi sempit.
Dan kemudian terjadi banjir.
Yang menderita adalah kita.
Kita kasih kesempatan untuk Bang Alex.
Kalau kita lihat Bang Alex.
Ini kalau kita melihat ini kan banyak cara-cara yang kemudian dianggap memang sudah sangat berhasil.
Dan kemudian ini juga diterima oleh publik.
Kalau kita lihat datanya Mas Ade Armando.
Bahwa penggusuran yang dilakukan ternyata banyak dianggap.
Relokasi atau penggusuran itu sama saja.
Anda menjawab ini tadi.
Ini kan menjelaskan apa yang Anda khawatirkan tadi.
Sebenarnya ada satu pendekatan ya.
Di dalam pembangunan.
Itu salah satu metode cara membangun yang mencari solusi yang dari bottom up.
Jadi mendengar masyarakat.
Mau memindahkan satu kampung karena alasan yang tadi disebutkan.
Ke satu lokasi yang jaraknya 20 km dari semula.
Padahal di kampung itu.
Mereka bekerja di situ.
Mungkin di sektor informal.
Atau mungkin sebagai pekerja harian.
Mereka ada di area kerja itu.
Ketika mereka dipindahkan 20-30 km dari situ.
Mereka tercerabut dari sumber pendapatan hidup mereka.
Kenapa mereka bisa bertahan tinggal di situ?
Karena memang hidup mereka dari situ.
Itu yang tidak manusiawi menurut Anda?
Jadi ada satu solusi yang harus dipikirkan bagi mereka.
Dalam pembangunan kota.
Itu dipikirkan bagaimana ada pemukiman.
Bagi masyarakat masyarakat marginal di dalam kota.
Karena mereka sifatnya sangat esensial bagi pembangunan kota.
Karena mereka lah yang mengisi kebutuhan-kebutuhan lapangan pekerjaan.
Yang tidak mau diisi oleh kelas menengah ke atas tadi.
Kita membutuhkan itu di kota.
Tetapi yang manusiawi, yang bersih.
Kalau Pak Jokowi punya program dulu.
Waktu jadi gubernur.
Saya agak kadang-kadang kok kelihatannya kreditnya kok ke petahana sekarang gitu.
Padahal kebanyakan ini mayoritas ini kan inisiatif dan rintisan dari Pak Jokowi.
Lalu dilanjutkan terus katanya punya dia.
Boleh saya selesaikan sedikit? Silakan. Selesaikan itu, habis itu Mas Troy.
Ini ada masalah di mana mereka harus bekerja tetap di situ.
Waktu itu Pak Jokowi apa mengusulkannya?
Sudah dijelaskan kebetulan di Dan tidak.
dan tidak dijalankan oleh pak ahok
Saya serahkan kepada Pak Roy.
Ya, ini saya menambahkan ini fakta.
Jangan ditutupi fakta ini.
Bahwa ketika tadi yang disampaikan Mas Alex itu benar ya.
Kenapa kemudian selalu dipindahkan dan jauh?
Ya karena rusun itu memang sudah dibangun di zaman Pak Foke dulu.
Jadi Ahok itu tidak membangun rusun gitu.
Jadi memanfaatkan, tapi media ini coveragenya bagus sekali.
Yang membuat seolah-olah semua yang menciptakan adalah Pak Ahok.
Itu sudah ada sebelumnya.
Jadi ini sebenarnya kayak tambal sulam saja.
Tapi sekali lagi.
Media yang bagus masih menjadi media darling.
Dan kemudian sosial medianya juga luar biasa.
Yang ini membuat Jadi ini.
Hanya citra menurut Anda?
Saya kira masyarakat sudah menjawab seperti itu.
Tapi itu juga berpengaruh pada hasil survei.
betul tidak sih
Kita tunggu saja nanti.
Saya mau tanya Tapi sebentar, tapi.
Tapi ini perlu dijawab.
Dijawab singkat sebelum saya ke Mas Ade.
Yang bangun rusun ini Pak Foke apa Pak Ahok?
Misalnya rusun untuk merelokasi warga di Kampung Pulau.
Warga di Kalijoro.
Awalnya siapa gitu loh. Ini pertaruhkan Kan.
Kan clear sekali.
Ini harus kita cek.
Berapa banyak rusun yang sudah dibangun?
Bahkan diintegrasikan dengan transportasi.
Kita harus cek juga durasi.
Durasi kita, Bang Ansy.
Kita akan kembali. Ini harus diklarifikasi.
Seolah olah kan tadi seolah olah Pak Ahok tidak membangun rusun.
Mas Adi, kalau kita melihat isu-isu seperti ini.
Isu penggusuran ini menjadi salah satu isu yang kemudian banyak dibicarakan.
Kalau tadi Anda mengatakan isu SARA itu tidak mempengaruhi Ahok.
Meskipun eskalasinya kelihatannya besar.
Tapi ternyata tidak begitu besar pengaruhnya.
Isu penggusuran seperti ini bagaimana?
Dan apakah ada isu-isu lain yang kemudian bisa membuat kredit kepada petahana itu menjadi lebih turun?
Tapi dijawabnya usai jeda berikutnya.
kami akan segera
Mas Adi, kalau kita tadi menarik.
Kita membahas bagaimana eskalasi penggusuran.
Sarah, tadi Anda katakan dalam survei Anda tidak berpengaruh jauh.
Penggusuran atau relokasi oleh Pak Ahok.
Kalau kata Bang Ansi sih relokasi bukan penggusuran.
Itu apa namanya juga ternyata tidak membuat kredit kepada Ahok itu jadi turun.
Apakah isu-isu ini memang tidak menggerogoti Ahok sebenarnya?
Justru kita memang menunggu apa yang akan terjadi di masa kampanye kan.
Karena memang akan sangat baik kalau tiga-tiga calonnya adalah orang-orang baik.
Dan kemudian apa yang kita bicarakan pada hari ini adalah yang muncul pada saat nanti perdebatan antara ketiga pihak itu.
Karena misalnya, oke, kalau salah.
Jadi kan pertanyaan, ya oke kalau salah Ahok dalam cara memindahkan.
Maka cara yang lebih baik seperti apa?
Nah, baik Pak Agus maupun Pak Anies harus bisa menjelaskan kan.
Mungkin harus tulis surat buat warga.
Eh, pindah dong.
Ganjar ya.
Poin saya adalah itu sehat kan?
Dalam hal apa pun.
Dalam hal apa clue gitu kan.
Kan ada RW RW yang menolak.
Apa sih yang bisa menjatuhkan Pak Ahok kalau kita lihat tadi banyak hal yang sebenarnya kita anggap bisa menjatuhkan ternyata justru memberi kredit.
Apa yang kemudian dalam survei Anda bisa?
Nah, ini memang kalau saya sebagai peneliti akan mengatakan sulit.
Jadi dalam bayangan kami untuk bisa mengalahkan Ahok sekarang ini itu sangat sulit.
Misalnya contohnya, Agus dan Anies saya tidak ragukan kualitasnya.
Waktunya terlalu sempit.
Membangun citra Agus dalam waktu hanya beberapa bulan itu kayak mission impossible sebetulnya.
Mengundang itu ya.
Pak Anies masalahnya tadi itu ada blunder di awal.
Sekarang kan ada soal bagaimana menutup luka itu.
Dan waktu cuman berapa 4 bulan ini.
Di satu sisi membangun citra, di sisi lain harus bisa menjawab kelemahan-kelemahan.
Kalau Anda mengkritik Ahok kelemahan di sana sini, Anda better be sure Anda harus punya solusi kan.
Jadi ini memang berat sekali pekerjaan rumahnya.
Karena Bukan berat, exciting.
Termasuk juga kemudian membuka.
Sangat kepengen nanti pada periode kampanye kita ketemu lagi.
Jadi kita
Kita akan berbicara mengenai hal yang lebih khusus lagi nanti.
Kita bicara makro dulu sekarang, Mas.
Bu, tapi satu hal.
Dan ini yang mengkhawatirkan dan mudah-mudahan akan bisa dengan segera ditangani oleh kubu, terutama Pak Anies.
Sejak awal ada teori yang mengatakan karena Anda sulit untuk mengalahkan Ahok dengan menggunakan.
Argumen-argumen objektif dan rasional.
Maka masuknya ke emosional.
Dan cara paling mudah untuk masuk ke emosional adalah melalui agama.
Kan saya yakin masih ada banyak orang yang berpikiran semacam itu.
Nah, orang para dua calon lain ini harus menjadi pihak yang secara jelas menunjukkan bahwa kita nggak akan masuk ke sana ya.
Karena kalau Anda lakukan itu justru counterproductive buat kami.
Komitmen itu ada nggak dalam kubu Anies Sandi?
Kalau kita melihat dalam demo besar kemarin.
Ada beberapa anggota tim pemenangan yang kemudian terlihat ada di dalam demo gitu misalnya.
Itu ada klarifikasi nggak?
Atau memang itu pribadi saja atau enggak?
Saya rasa itu kita tetap pada prinsip kita fokus dan tidak mau terbawa kepada isu-isu yang kontraproduktif tadi.
Kita fokus kepada program, kita fokus kepada isu Jakarta, kita fokus kepada berbagai hal yang nanti akan kita bahas lebih detail.
Kekhawatiran-kekhawatiran Mas Ade ini saya pikir sedikit berlebihan.
Kita juga publik.
Saya rasa perlu juga untuk memahami bahwa ya ini ada kontestasi, mungkin ada yang kepengen kami dipikir seperti itu.
Sebaliknya. Tapi tidak pernah mengkapitalisasi isu itu ya?
Saya boleh sedikit komentar supaya jangan ada salah paham tentang saya.
Kesalahannya kan saya bilang, begitu di awal dulu mulai, itu langsung berada bersama-sama kubu itu kan.
Itu semua tindakan yang dilakukan oleh kubu itu.
Akan diidentifikasi sebagai bagian dari kelakuannya Anies dan Sandiaga.
Karena itu menjadi harus sangat jelas bahwa Anies dan Sandiaga bilang itu bukan kami ya.
Saya kasih contoh terakhir saja.
Saya salah satu yang saya kritik ada yang namanya apa namanya Facebook apa.
Fanpage.
Yang namanya Anies Baswedan.
Tapi itu yang followernya paling banyak.
Itu isinya adalah video-video rasis.
Video-video yang menggunakan agama.
Nah sekarang, nggak, saya mau bilang, tadi pagi saya sudah buka, kemarin saya baca Pak Anies.
Bilang bahwa dia risau dengan media-media sosial yang menggunakan nama dia.
Nah, tadi pagi ketika saya mencari fanpage itu sudah hilang.
Poin saya artinya itulah yang kita harapkan dari Pak Anies untuk mengatakan.
Itu bukan kami.
Jadi saya yakin programnya Pak Anies dan Pak Sandiaga nggak akan mungkin masuk ke sana.
Tapi pendukungnya pun harus kayak tadi Anda bilang, dia muncul kok waktu di Istiqlal kemarin.
Jadi jangan salahkan kita ya.
Itu ketika kamera menyorot kan kita tidak bisa memisahkan.
Orangnya memang ada di sana. Betul, betul. Ya.
Makanya saya minta klarifikasi ke Mas Ali dan ternyata itu tidak.
Tapi yang menarik ini sebelum kita ini untuk penutup kita.
Kita bicara mengenai netralitas.
Banyak yang menganggap bahwa Pilkada DKI Jakarta ini ada ketidaknetralan dari pemerintah pusat.
Kalau kita melihat misalnya ada yang menarik dari peraturan Menteri Dalam Negeri yang baru terkait keharusan petahana seperti Gubernur Ahok.
Harus cuti selama kampanye.
Peraturan baru itu menyebutkan bahwa pelaksana tugas gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta akan dipilih langsung oleh presiden.
Ini yang kemudian banyak dikhawatirkan oleh publik.
Seperti yang dikutip dari laman detik com.
Ini aturan baru terkait pemilihan pejabat pelaksana tugas gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta oleh presiden itu.
Disampaikan oleh Kepala Pusat Penerangan.
Kementerian Dalam Negeri Dodi Riyadmaji.
Menurut Dodi, sebelum dipilih oleh presiden.
Nama para calon pejabat pelaksana tugas diusulkan oleh Menteri Dalam Negeri ini.
Ini kan hal yang dirisaukan oleh Pak Ahok.
Ahok ketakutan yang kemudian akhirnya sampai ke MK dan.
Beberapa waktu yang lalu kita mendengar langsung bahwa Presiden Republik Indonesia yang kita hormati.
Pak Joko Widodo menyampaikan bahwa saya tidak ikut-ikut.
Tapi dengan statement ini.
Ini saya mencoba khusnuzon saja.
Siapa tahu memang Pak Jokowi tidak berminat begini.
Ada unsur dari Kemdagri yang kemudian menyorongkan kepada beliau.
Kasihan Pak Jokowi juga.
Kasihan Pak Jokowi.
Kalau begini tadi. Jadi.
Meskipun nggak ada maksud.
Kalau kami tetap khusnuzon.
Berpraduga baik lah.
Nggak usah ada gini gini pun.
Toh tetap kita berkontestasi dengan baik. Ya.
Jangan pula pakai tangan-tangan yang seperti ini.
Bang Ansi, dari Anda.
Untuk menutup dialog ini.
Bagaimana menutup dialog ini?
Bagaimana survei hasilnya dan apakah Anda
Oh, bukan Jokowi.
Sudah dijawab oleh Mas Roy.
Itu juga boleh dijawab sih.
Yang pertama bahwa.
Itu lebih bermakna dari 1 juta teori.
Dan hari ini warga Jakarta yang sudah cerdas dan rasional.
Itu betul betul memegang teguh hal seperti itu.
Mereka akan memilih pemimpin yang sungguh otentik.
Bukan pemimpin yang hipokrit.
Pemimpin yang penuh polesan dan pencitraan.
Melakukan proses pemberadaban.
Menjalankan planologi itu secara benar.
Tata ruang secara benar.
Pak Ahok itu.
Ketika masuk Jakarta.
Yang dibereskan pertama itu adalah manusia.
Jadi kalau bicara revolusi mental Pak Jokowi.
Contoh yang paling konkret itu adalah di birokrasi Jakarta.
Yang dulu itu.
Kemudian menjadi sangat baik.
Di debat kandidat nanti ya.
Jadi orientasinya pada manusia.
Yang paling penting Bukan hanya membangun fisik.
Yang paling penting Pak Ahok tidak minta bantuan presiden untuk.
Tentu punya perhatian kepada ibu kota negara.
Mas Agus menang.
Atau Pak Ahok menang.
Ibu kota negara ini benar.
Dan juga SMRC bukan konsultannya Pak Ahok ya?
Jadi jangan bilang bahwa penelitian kemarin itu di pesanannya Ahok.
Itu Pak Taufik Gerindra itu bilang begitu.
Itu sudah dijawab oleh Mas Ade Armando.
Dan nanti silakan dilihat di Facebooknya Mas Ade Armando.
Cuma jangan sampai nanti tiba-tiba ada yang bilang.
Kami tidak disumbang apa.
KPUD tiba-tiba KPUD mengembalikan komputer.
Terima kasih Bapak-bapak.
Itu jangan sampai.
terima kasih bapak bapak atas perbincangannya
hangat malam hari ini
kita benar benar akan ketemu dalam kesempatan lain
Untuk bicara isu-isu yang lebih khusus lagi.
Terima kasih atas perbincangannya.